Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB menyebut jumlah pengungsi karena banjir dan tanah longsor meningkat.
Terakhir jumlahnya mencapai lebih dari 100.000 orang.
Kabupaten Bogor dan Kabupaten Lebak menjadi yang paling tinggi peningkatannya.
Melalui sambungan telepon sudah ada Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi BNPB Agus Wibowo.
Selamat malam, Pak Agus.
Malam, selamat malam Mbak Putri.
Iya, Pak Agus, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Agus, terjadi peningkatan jumlah pengungsi dari hari ke hari di Bogor dan Lebak.
Apa yang sebenarnya terjadi, Pak Agus?
Apakah memang ada daerah yang belum clear sehingga pengungsinya terus bertambah atau bagaimana?
Ya, jadi mungkin karena ini hujannya masih berlanjut, kemudian makin dampaknya makin luas.
Apalagi ada terputus, itu kan terputus, ada beberapa yang terputus.
Sehingga mungkin seperti itu yang menyebabkan pengungsi bertambah.
Harus ditambah.
Ini kan kalau kita lihat yang bertambah di Jawa Barat itu di Lebak sama di Bogor saja ya.
Kalau di Jakarta turun jauh.
Di Jakarta sudah turun jauh.
Iya, artinya memang daerah-daerah tersebut masih rawan di Bogor dan Lebak.
Betul, karena ini kan masih hujan juga.
Kemudian memang di sana itu kan tanahnya itu banyak tanah yang bekas galian tambang.
Kemudian gembur itu sehingga mengalir juga seperti susah.
Makanya jalannya banyak putus.
Karena itu ada kayak.
Lumpur yang mengalir gitu di atas.
Kerukan kalau kena air hujan.
Nah, itu yang menyebabkan sehingga jalannya susah diakses.
Sehingga masuknya hanya pakai helikopter itu kemarin.
Pak Agus, kalau tadi informasi dari rekan kami yang berada di Lebak,
Berada di pengungsian Desa Bungurjaya kalau tidak salah.
Itu pengungsiannya berbeda sekali dengan yang lain.
Karena yang lain berada di dalam gedung besar.
Ini berada di pinggir jalan dengan terpal seadanya.
Memang ada terpal bantuan, tapi sangat minim kondisinya.
Apakah memang seperti itu?
Karena saya yakin standar dari BNPB tidak seperti itu.
Betul, jadi ini kan fungsi pengungsian kan seadanya dulu.
Kalau memang ada gedung, pakai gedung.
Kalau nggak ada, seadanya dulu sebelum kita mendatangkan tenda-tenda.
Karena kita untuk mendatangkan tenda dan sebagainya perlu waktu.
Nah, ini kan mendadak dan kita belum bisa mensuplai seluruh tenda-tenda tersebut.
Kalau yang di Bogor ini hari ini udah masuk nih.
Kita tadi mendirikan.
Ada tenda utama di sana.
Kita datangkan Pak helikopter tadi ke sana.
Kemudian juga 5 tenda ke desa-desa disiapkan.
Ada 6 tenda yang belum terisolir itu.
Sekarang udah bisa dibuka pakai helikopter masuk.
Kemudian kita masang tenda utama dan masang 6 tenda di masing-masing desa.
Ini ada di posko Pos Sukajaya 1.
Kemudian di Desa Uruk 1.
Kemudian Desa Kiara Pandak.
Satu di Desa Sipak.
di desa sipak satu
Dan Jaya Raharja 1.
Jadi didirikan tenda logistik, ada sama tenda utama.
Jadi nanti suplai ke masing-masing desa lebih mudah.
Masih ada beberapa lokasi yang belum bisa ditembus, Pak Agus, sampai hari ini?
Untuk hari ini sudah masuk semua ini.
Di Bogor dan di Lebak semuanya sudah ya?
Ya, di Bogor sudah masuk.
Karena kita kan masuknya pakai helikopter.
Kemudian untuk di Lebak kemarin ada satu yang belum.
Tapi ini rencana akan dibuka.
Di Lebak, namanya di Lebak ada satu desa yang belum dibuka.
Tapi memang saya tadi ketemu kepalanya.
Nah, namanya Desa Lebak Situ.
Itu masih agak susah dibuka, tapi yang lainnya sudah.
Itu lokasinya sulit diakses.
Artinya masih ada warga yang berada di dalam sana.
Atau warga semuanya sudah berhasil dievakuasi dengan melalui jalur lain?
Masih di sana.
Semuanya masih di sana, oke.
600 orang di sana. 600.
Orang, oke.
Jalannya itu ada kayak aliran lumpur yang gembur itu susah ditembus.
Naik motor juga susah.
Jadi memang satu-satu caranya pakai helikopter terbang lewat jalur tersebut baru bisa dibuka.
Itu masih belum ya Pak ya?
Ya, masih belum dari sisi jalan darat.
Tapi jalan dan udara sudah bisa kalau dari jalan udara.
Artinya dropping bantuan sudah dilakukan kan?
Dilakukan ya.
Pak Agus, bagaimana dengan jumlah korban yang bertambah dan beberapa?
Meninggal dunia di lokasi pengungsian.
Jadi ini jumlah korbannya naik ya.
Ini di Bogor itu kabupaten sekarang 17.
Di Lebak jadi 10 sekarang.
Ini tadi tambah.
Memang mungkin karena tidak fasilitasnya minim.
Jadi bisa karena udah tadinya sakit sehingga meninggal, kemungkinan seperti itu.
Ini saya cek dulu nanti datanya.
Ada di Lebak Gedong ini keterangannya.
Nggak ada yang meninggal di pengungsian.
Ini keterangannya lainnya.
Mungkin itu maksudnya lainnya.
Nggak banyak, tapi nggak banyak kan.
Dan karena tadinya ini udah ada.
64.
Tinggal nambah tiga aja. Ada nambah tiga.
Jadi nggak terlalu banyak yang meninggal di tempat pengungsian.
Ya, sudah sepekan berlalu, Pak.
Sejak tanggal 1 setelah kejadian.
Sekarang sudah mulai ada penyakit dampak dari bencana.
Bisa menimpa anak anak.
Sesak nafas pada orang tua yang lansia.
Memastikan tidak ada jatuh korban jiwa bertambah.
Apa yang akan dilakukan, Pak Agus?
Kita tim dari kesehatan sudah masuk ini, Bu.
Kita manfaatkan puskesmas-puskesmas yang ada di sana.
Jadi dari Kementerian Kesehatan.
Bekerja dengan dinas kesehatan yang ada di Lebak.
Itu sudah didorong masuk.
Apalagi ditambah dengan relawan-relawan dari bidang kesehatan yang sudah turun juga.
Nah, ini mungkin saya kira nanti bisa lebih mudah ditangani.
Dan fasilitas kesehatan atau.
Dokter kita dorong ke tempat-tempat pos pengungsian.
Sehingga pengungsi bisa dekat berobat.
Untuk berobat dengan dokter atau minta obat.
Semuanya langsung bisa dilayani dengan baik.
Sehingga diharapkan ke depannya tidak ada yang jatuh sakit.
Karena kondisi yang ada di pengungsian.
Pak Agus Wibowo, terima kasih malam hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia.